Bahwa ibu kota negara itu adalah untuk semua.
Kita tidak meniru, maaf, Singapura dan lain sebagainya.
Jangan masyarakat yang asli yang berada di situ dimarginalkan.
Sebab bagaimanapun sampai detik ini.
Pemindah IKN masih terjadi pro dan kontra.
Secara legalitas kita di DPR sudah mensahkan.
Tapi di ruang luar ini masih dipertanyakan.
Tentu kita harus arif dan bijaksana terhadap sesuatu yang sangat sensitif itu.
Saya berharap Pak Bambang beserta kawan-kawan fokus kepada
Apa yang menjadi nilai-nilai luhur.
Kenapa ibu kota
Negara dipindahkan dari Jakarta ke ibu kota negara Nusantara ini.
Tentu banyak nilai-nilai dan saya tidak akan mengungkapkan itu, terlalu panjang untuk saya ungkapkan.
Untuk melaksanakan perayaan hari ulang tahun ke.
Di ibu kota negara Nusantara itu.
Saya belum ini dibangun.
Saya mempersepsikan di mana saja bisa melaksanakan hari proklamasi itu.
Nggak ada bangunan pun juga nggak ada masalah.
Itu pandangan saya ketika itu.
Namun saya minta juga kepada Pak Bambang.
Untuk mempresentasikan sebetulnya kehendak presiden yang sebenarnya itu ingin adanya hari proklamasi itu dilaksanakan di situ.
Bentuk daripada pembangunan itu seperti apa?
Tadi saya pertama mengatakan, hari merayakan itu di mana pun saja bisa, nggak ada masalah, ada bangunan, nggak ada bangunan, sama saja.
Yang penting ada semacam show of force yang kita lakukan bahwa di sini kita pertama melakukan hari ulang tahun kemerdekaan.
Tapi saya menangkap dari apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi sebagai presiden.
Yang obsesinya itu tentu harus diwejawantahkan oleh Pak Bambang bersama kawan-kawan.
Dalam bentuk apa sehingga proyeksi itu dan antara yang diinginkan dengan apa kenyataan nanti itu.
Betul-betul sesuai dengan harapan dan masyarakat dan kepercayaan masyarakat terhadap otorita ini.
Betul-betul bekerja secara profesional.
Kemudian tadi juga sudah disinggung oleh pimpinan Pak Samsurizal, model daripada IKN ini, apakah kita memindahkan Jakarta ke IKN?
Dan kita juga sudah pernah kunjungan kerja ke Australia dan lain sebagainya, kita tatap, kita perhatikan dan lain sebagainya.
Bagaimana ini menjadi ibu kota dunia yang modern.

Negara itu adalah ibu kota negara, apakah seperti Putrajaya dan Sydney yang disampaikan yang di Australia dan sebagainya itu.
Harusnya kita kan harus konsisten.
Jadi kita tidak perlu apa yang dikatakan di Cina tadi dari 300 ribu 17 juta, apakah itu yang menjadi model?
Menurut saya bukan ke sana.
Saya tidak bangga terhadap terjadinya arus urbanisasi.
Dengan adanya pembangunan ibu kota negara, berpindahlah penduduk dari satu penduduk ke penduduk yang lain, akhirnya jumlahnya melebihi Jakarta.
Padahal nilai-nilai luhur daripada perpindahan ini dalam rangka karena banyaknya masalah-masalah Jakarta dengan berbagai problematikanya untuk kita tinggalkan.
Sehingga ibu kota negara ini betul-betul seperti ibu kota negara yang modern.
Yang kata Pak Bambang, yang sering, saya sudah sangat sering ke sana.
Jadi kebetulan ketika sebelum dibangun, kita dengan helikopter melihat dari Yano, belum ada sentuhan apa pun daripada pembangunan.
Oleh karena itu, ini ambivalensi ini perlu ketegasan dari Pak Bambang untuk menegaskan tadi dikatakan masalah Cina dan lain sebagainya.
Kemudian adalah di halaman.
12, Pak Bambang menyatakan ada P1, P2, P3, dan P4.
Yang ingin saya pertanyakan dan saya dalami terhadap P3 dan P4 ini adalah pemindahan.
Kita memang mempertanyakan, memperdebatkan tentang istilah otorita ketika di pansus.
Setelah last minute yang disampaikan oleh, karena ketika itu titik titik titik dalam kurung.
Sekarang proses yang akan dilakukan itu adalah pemindahan, Pak Bambang.
Yang dipindahkan itu bukan barang.
Yang dipindahkan ini adalah orang.
Dan orang ini adalah orang-orang yang profesional.
Yang punya tugas fungsi tentang kepemerintahan.
Tentu punya banyak dinamika, problematika, dan persoalan.
Yang dikatakan tadi saya lihat juga pembangunan-pembangunan.
Ini apakah juga jadi karena memindahkan ini jangan menimbulkan permasalahan baru.
Ini juga perlu diantisipasi agar nanti.
Jangan menjadi bumerang ketika ada proses pemindahan itu dengan berbagai persoalan.
Ini perlu saya tekankan karena sebagaimana kata Pak Bambang tadi, pada tahun ini akan dilakukan.

Terakhir adalah Pak Bambang juga menyampaikan tentang update pembangunan IKN dengan berbagai, saya tidak usah ungkapkan terlalu panjang.
Persentasenya pun juga sudah diungkapkan.
Dan grand design-nya juga sudah diperlihatkan kepada kami bersama.
dan persentasenya juga sudah diperlihatkan kepada kami bersama
Yang ingin saya pertanyakan adalah kalau anggaran yang Bapak sampaikan itu tentu anggaran operasional, bukan pembangunan.
Nah, ya jangan salah nanti, kok sangat kecil sekali. Pembangunan ibu kota negara, istana saja, rumah menteri dan lain sebagainya.
Supaya juga media jangan salah menangkap terhadap anggaran yang sangat kecil kalau itu adalah bagian daripada pembangunan itu.
Artinya adalah otorita IKN hanya memanage dan anggarannya adalah sekian. Pembangunnya di luar daripada itu.
Menurut kacamata saya. Dan saya yakin terhadap hal itu karena terlalu kecil.
Oleh karena itu, fokus saya adalah
Yang Bapak sampaikan ini ada yang baru 58%, ada yang 78, ada yang 65, ada yang 54, ada yang 23.
Target selesainya Juni malah.
Progresnya tanggal 29 Februari baru 23%, target penyelesaiannya Juni.
Itu yang agak ekstrim yang saya lihat.
Dan juga ada beberapa variabel yang lain yang saya tidak usah ungkapkan karena juga sudah ditayangkan.
Kalaupun terjadi pergeseran, misalkan target yang ingin disampaikan, yang ingin diwujudkan itu.
Sebab bagaimanapun tentu akan berdampak pula kepada proses pemindahan aparatur sipil negara.
Sudah punya progres juga yang dilakukan oleh pihak pemerintah berkaitan tentang bagaimana sukses pemindahan ini.
Dan ini tentu akan menimbulkan masalah juga.
Kalau ini tidak di-manage sedemikian rupa.
Sebab pintu masuknya tentu otorita yang mempersiapkan semua itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang semua kawan-kawan, pertemuan pertama setelah pemilu.
Yang terhormat Pak Bambang, ya tadi kita sudah bicara-bicara Pak ya.
Yang pertama itu Pak terkait pemeliharaan.
Hobi membangun tapi sering kali lupa memelihara.
Jadi tolong dihitung baik-baik.
Karena banyak sekali bekas bangunan, bekas kegiatan PON itu yang tidak terpelihara.
Jadi begini Ketua, kita nih IKN ini cuman koordinasi aja, yang bangunnya Menteri PU.
Jadi mereka ini tidak tahu juga bagaimana kondisi barangnya nanti.
Diserahkan barang, sudah itu baru dipelihara.
Jadi tolong diperhatikan juga nanti tentang biaya pemeliharaan seluruh fasilitas yang ada.
Kemudian yang kedua, saya mengingatkan Pak, bahwasanya ini kota baru.
Kota baru ini jangan sampai nanti tata ruangnya jadi semrawut.
Sehingga kita tidak bisa mengatur alur transportasi publik.
Sehingga terjadi lagi kemacetan.
Kemudian yang terakhir, saya lihat tadi kan ada 112 Pak ya, bangunan yang akan dikerjakan segera ya.
Kita memahami bahwasannya banyak prioritas yang dibutuhkan.
Baik kantor kementerian dan sarana-sarana pendukung yang lainnya.
Karena itulah saya secara pribadi mengusulkan.
Kalau bisa gedung DPR itu yang terakhir sekali saja, Ketua.
Karena kan kita melihat bahwasanya prioritas yang dibutuhkan oleh pemerintah untuk membangun ibu kota negara itu.
Sedemikian masif dan sedemikian besar.
Jadi kita harus mengalah memberikan skala prioritas terlebih dahulu kepada pemerintah.
Jadi mungkin setelah seluruhnya selesai, ya barulah kitalah yang terakhir.
Kalau perlu yang paling pojok dan paling kecil pun tidak masalah.
Tetapi terakhir sekali saja Ketua, itu saja. Terima kasih Ketua.
Memang beberapa periode lagi, Pak.
Terima kasih Pak Wahyu.
terima kasih pak ketua
Terima kasih Pak Ketua.
Yang terhormat Pak Ketua dan Wakil Ketua, rekan-rekan anggota Dewan yang kami hormati, kami muliakan, dan kami banggakan.
Yang terhormat Kepala Otorita IKN beserta seluruh jajarannya.
Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua.
Pada saudara-saudaraku yang melaksanakan ibadah puasa, selamat.
Saya tidak banyak-banyak, Pak.
Satu, saya ingin bagaimana pesan Presiden.
Tanggal 17 Agustus 2024 itu sudah bisa upacara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Nah, kira-kira ini tercapai atau tidak?
nah kira kira ini tercapai atau tidak
Yang kedua, Dayak Balik itu jangan dimusnahkan.
Ini udah ada riak-riak saya dengar.
Kalau memang kampungnya itu perlu diinklaf, inklaf.
Atau Indian di Amerika.
Atau Viking di Eropa.
Ini perlu dicermati benar-benar.
Jadi kami Dayak itu jangan dimusnahkan.
Kalau perlu diinklap, inklap.
Ini kan banyak tanah-tanah negara.
Dalam hutan produksi, dalam hutan apa-apa macam-macam namanya itu.
Karena orang kan sudah dikasih izin.
Perusahaan kan sudah dikasih izin.
Satu HTI 53 tahun.
Nah, digantinya itu uangnya.
Atau diambil begitu saja oleh negara.
Apalagi yang memang diterlantarkan.
Nah, ini saya mohon dengan hormat.
Supaya sudah diberikan kekuasaan selaku kepala otorita.
Otorita itu kan otoritasnya itu sudah diberikan kewenangan, tugas dan tanggung jawab.
Secara khusus dan bertanggung jawab kepada Presiden.
Prinsip kehati-hatian itu tolong dipegang.
Jangan kita mengejar target, kita mengorbankan yang lain.
Memang di dalam suatu revolusi, kata Bung Karno, korban itu pasti ada.
Tapi bagaimana kita memperkecil risiko.
Sehingga target presiden itu bisa terwujud.
Jadi semua bisa enjoy.
Jangan pemerintah saja yang enjoy, sementara rakyatnya setengah mati.
Dan saya rasa tidak berlebihan.
Wajar-wajar sajalah kalau kami ini.
Orang minoritas, orang primitif, orang yang tertindas khawatir.
Jadi negara harus memberikan perlindungan.
Ada beberapa hal yang perlu saya pertanyakan.
Kalau masalah usulan angka itu saya pikir itu nomor 2 atau nomor 3.
Ini kita bicara masalah ibu kota negara yang memang kesepakatan dari Komisi 2 itu kita dukung secara penuh untuk segera terrealisasi.
Yang pertama kaitannya, saya hanya ingin mengingatkan yang tadi dikatakan Pak Samsurizal juga masalah konsep IKN.
Ini kan fokusnya ke mana?
Apakah ke pemerintahan atau ke ekonomi.
Apakah ini sudah kepastian mau ke pemerintahan?
Tapi kalau dilihat dari data yang ada ini juga masih bicara masalah.
Industri, ekonomi, bisnis, ini berbicara di IKN.
Karena kita bisa membayangkan kalau hanya pusat pemerintahan itu sih akan menjadi sepi.
Jangan sampai berulang lagi daya dukung lingkungan dengan adanya perkembangan ibu kota.
Negara yang digabung dengan bisnis ini menjadi berat bebannya.
Jadi penyelesaiannya itu bagaimana gulanya juga dipindah.
Kalau gulanya numpuk di IKN juga sama kembali lagi menjadi beban yang berat.
Jakarta sebenarnya persoalannya juga sama.
Akan menjadi tertata kembali.
Ini kan penyelesaian yang bukan dari akarnya.
Kalau dari akarnya kenapa menjadi daya dukungnya menjadi terlampaui?
Yang kedua, yang ingin saya tanyakan kaitannya dengan kesiapan dari infrastruktur yang ada.
Khususnya kalau ibu kota negara ya kaitannya dengan tadi dipaparkan kaitan sumber energi sudah ada.
Dari PLTS, pembangkit listrik tenaga surya.
Terus infrastruktur IT-nya seperti apa perkembangannya?
Nah, bagaimana kepala otorita beserta jajarannya ini mempercepat pembangunannya.
Dan juga jangan lupa undang-undang OIKN kemarin yang kita bahas.
Ini konsepnya juga bagaimana mendukung investasi masuk.
Jadi bukan mengandalkan pada anggaran pemerintah saja, tapi juga dari investasi.
Nah, saran saya ini kan investasi yang masuk pun juga nggak jelas.
Saya juga ingin informasi sudah berapa banyak apa saja yang sudah masuk atau baru MOU.
Kami sangat mendukung IKN ini untuk segera selesai.
Saya sarankan untuk segera saja berkomunikasi dengan Presiden.
Jadi secara formal ibu kota negaranya sudah di IKN aja.
Secara politiknya supaya ada landasan yang kuat bagi investasi baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
Kalau tidak ada kepastian, ini undang-undang DKI nya sudah dibahas.
Ini tinggal mengeluarkan kepres saja bahwa pusat pemerintahan pindah di IKN.
Ini investasi dunia, bisnis dan sebagainya ini menunggu.
Sebenarnya ini mau beneran apa enggak?
Kalau mau beneran secara politik dideklarasikan aja.
Jadi apa namanya, seperti proklamasi.
Kita pindah, sudah pindah.
Sudah, setelah itu baru dibangun kemudian.
Kalau mengambang begini, saya pikir siapa pun akan masuk ke IKN juga ragu-ragu.
Siang, salam sejahtera bagi kita semua.
Pimpinan yang saya hormati dan rekan-rekan yang saya banggakan, Pak Kepala.
Pak Wakil Kepala berserta Deputi dan jajarannya.
Jadi saya tidak banyak-banyak, Pak Kepala.
Saya hanya ingin mendorong terus mengenai kepastian hukum untuk berinvestasi, Pak.
Force dunia usaha dengan IKN.
Ya, mungkin saya dorong untuk lebih aktif lagi.
Karena dari sektor swasta masih ada keraguan-keraguan mengenai kepastian hukum.
Dan terutama masalah pertanahan.
Jadi ini Pak Ketua sekaligus melaporkan ke Pak Ketua nih.
Ini ada keterkaitan antara IKN dengan Kementerian ATR BPN, Pak ya.
Tentang kepastian hukum mengenai kepemilikan lahan.
Jadi ini memang salah satu yang dianggap kurang.
Kurang respon dari dunia usaha.
Jadi mengenai kepastian hukum.
Dan sesuai dengan tugas dari IKN ini adalah menjaga.
Menjaga pengembangan daerah mitra.
Jadi ini memang tugas dari IKN.
Ya, termasuk juga masalah pelayanan perizinan.
Nah, ini juga Pak Bambang seharusnya juga bercerita Pak di sini Pak.
Kendala-kendala yang Bapak hadapi.
Karena kebetulan Kementerian ATR BPN itu mitra Komisi 2, Pak.
Jadi lebih enak Bapak menyampaikan di sini.
Karena kami juga perlu tahu itu, Pak.
Ini kan pengusaha-pengusaha daerah ini kan masih ingin juga mendapatkan informasi, Pak.
Bagaimana bisa ikut serta dalam pengembangan ekonomi di IKN.
Karena selain IKN ini merupakan tujuannya untuk mindset baru.
Tapi juga untuk pertumbuhan ekonomi.
Dan pertumbuhan ekonomi ini kan bukan hanya yang besar-besar, Pak.
Tapi yang menengah ke bawah perlu juga diberi kesempatan.
Tentu melalui informasi-informasi yang seperti melalui task force dengan dunia usaha tadi.
Di frekuensinya ditingkatkan, Pak.
Pertama tentang status otorita IKN ini.
Sebaiknya itu merupakan status yang selamanya gitu ya.
Jangan ada lagi dualisme kepemimpinan seperti yang ada di Batam.
Katakanlah nanti setelah bagus akan ada gubernurnya begitu.
Akibatnya pembangunan atau kebijakan itu.
Ya, kita seperti ketahui Batam sekarang ada wali kotanya.
Otoritanya jadi seperti mati gitu, Pak.
Yang kedua tentang master plan yang saya lihat di sini.
Motonya kota dunia untuk semua.
Apalagi site plan ini atau rencana visi misinya.
Itu dari 2024 sampai 2045 ini kan kurang lebih 21 tahun, Pak.
Kalau kita mengharapkan kota ini adalah termasuk kota bisnis.
Yang master plan-nya secara keseluruhan juga belum ada.
Tapi kalau kita mengacu dengan kotanya Pak atau Mas Doni.
Yang hampir 50 tahun, ini samping ibu kota loh Pak.
Untuk hijrah itu luar biasa, Pak.
Paling sekitar 2.000 hektar yang terpenuhi di BSD.
Di Bekasi lebih kecil lagi, Pak.
Ada yang lebih besar di Cibitung, Jababeka.
Itu juga hampir 50 tahun karena industri, Pak, yang mendukung.
Jadi isi daripada huniannya memang berimbang atau linear dengan banyaknya industri.
Nah, kita yang akan kita capai di IKN ini apa?
Kalau menurut saya, apa yang disarankan oleh teman-teman tadi.
Semestinya merupakan kota administratif dulu, Pak.
Baru secara alami kita menjadikan.
Ibu kota ini pelan-pelan sebagai pendukung, Pak.
Kota bisnis tetap di Jakarta, Pak.
Jadi luar biasa, 21 tahun yang menurut saya terlalu berhayal.
Tapi kalau dibuat ini, Mas Doni.
Kota administratif dengan wisata.
Nah, itu mungkin luar biasa, Pak.
Sehingga orang akan liburan ke sana, Pak.
Tapi kalau kita mengharapkan penghunian.
Apalagi dipaksakan kantor seluruh karyawan pindah ke sana.
Dan zaman sekarang ini yang sudah bisa online.
Sudah bisa tidak perlu jalan.
Ya mungkin setingkat dirjen lah.
Atau eselon 1 saja yang ada di sana.
Karena di sini adalah pendukung administratif.
Terhadap industri industri maupun bisnis.
Tentunya jangan kita paksakan pindah ke sana.
Akibatnya cost nanti akan lebih besar, lebih mahal.
Jadi ini harus dibicarakan lagi, Pak.
Misi visinya daripada Pak Presiden ini harus berani kita ungkapkan.
Karena realitanya ada di depan mata kita.
Yang di samping ibu kota loh Pak.
Tahun aja segitu-segitu aja, Pak.
BSD agak lumayan setelah terjadi jalan tol.
Coba belum ada jalan tol yang sekarang.
Perencanaannya itu adalah kota Shanghai, Pak.
Kota Shanghai itu infrastrukturnya sudah apa?
Dan kalau bisa jangan berubah master plan ini.
Hijau merahnya ini tidak boleh berubah.
Sehingga ke depan apa yang kita akan capai.
Atau kita akan tinggalkan di IKN ini tentunya luar biasa.
Dengan perencanaan yang matang. Gitu.
Ya, sekarang saja sudah bergejolak.
Karyawan atau pegawai negeri yang mau pindah ke sana itu.
Banyak sekali penolakannya gitu.
Nggak baik juga Pak kita paksakan pasar ada.
Contoh saja kita waktu kunjungan ke sana.
Kasihan saya ngelihat teman saya ini, Pak Andi ini.
Nyari WC aja sulit, Pak.
Nah, saya nggak kebayang 17 Agustus nanti dipaksakan.
Jadi maksud saya prasarana atau
Pasum pasos juga tidak bisa kita paksakan.
Dia harus linear dengan keberadaan orang yang ada tetap di sana.
Jadi ya istilahnya alami lah.
Jadi jangan ujug-ujug kita timbul banyak.
Karena kita melihat contoh kota-kota.
Ibu kota atau pemekaran kabupaten.
Itu kosong melompong, Pak, kotanya.
Jarang ada yang sukses.
Senin sampai Jumat saja, Pak.
Tapi kalau karyawan itu jadi karyawan PJKA aja. Pulang Jateng.
Pulang Jumat kehadiran Ahad.
Nah, bagaimana kita mau IKN ke depan ini?
Luar biasa, apalagi secara infrastruktur.
Kita lihat luar biasa alamnya ya.
Tentunya teman-teman swasta juga akan mikir-mikir juga.
Tapi kalau kita sekali lagi kita jalankan dengan.
Kota administratif dan wisata.
Jadi kita bisa bentuk wisata-wisata yang indah di sana.
Yang terakhir adalah masalah pertanahan, Pak.
Masalah pertanahan ini sebenarnya tanggung jawabnya siapa?
Karena saya mendengar ada lebih dari 2.000 persil.
Yang belum selesai persoalannya.
Ya, baik itu persoalan dengan penduduk setempat.
Maupun dengan persoalan yang kemarin itu yang masuk di dalam lingkaran otorita.
Maupun yang sudah dicoret.
Beberapa hal yang sudah disampaikan oleh anggota.
Cuman saya ingin menanyakan terkait dengan realisasi di tahun 2020.
Di sini tertera ada anggaran sekitar 285 miliar sekian.
Yang realisasi sudah 271 miliar sekian.
Jadi Bapak Ibu sekalian.
Kalau kita berani menarik kata Nusantara.
Berarti itu tidak akan terlepas dari kita menarik sebuah benang merah.
Yang mempunyai nilai yang luar biasa.
Dan di dalam kita menarik benang merah itu.
Saya belum pernah mendengar sejauh mana komitmen pemerintah.
Di dalam membangun budaya di IKN tersebut.
Dan seperti yang saya lihat di sini,
Deputi Bidang Sosial Budaya dan Pemberdayaan Masyarakat.
Itu anggarannya 10 miliar.
Apa saja yang sudah dilaksanakan dengan anggaran tersebut?
Dengan melihat PBB telah mengapresiasi.
Seperti Pak Riswantoni juga sudah sampaikan tadi.
Akan menjadi lebih agungnya IKN ini.
Kalau itu sudah mengambil kata Nusantara.
Dan akan dilengkapi dengan bentuk-bentuk.
Di dalam membangun budaya itu sendiri.
Terbangunnya 5 tempat ibadah.
Ini penting menjadi pemikiran kita bersama.
Karena satu namanya Nusantara.
Yang kedua adalah sebagai bentuk konkret dari sikap kita.
Bagaimana Bhinneka Tunggal Ika itu ada di IKN.
Itu kira-kira yang bisa saya sampaikan.
Terkait dengan realisasi di tahun 2023 ini.
Saya mengapresiasi kepada otorita IKN.
Apa yang sudah direncanakan bisa terlaksana dengan baik.